Kematian tragis seorang remaja perempuan di Bengkulu dengan cara yang keji oleh 14 orang pemuda mabuk April lalu.
Menyisakan duka mendalam bagi keluarga yang ditinggalkan.
Kedua orang tua korban berharap para pelaku dihukum seberat-beratnya.
Walaupun kamu tidak ada lagi dalam dunia, nak, doa ibu selalu sepanjang masa, nak, yo.
Hari setelah kepergian korban, kesedihan dan amarah belum hilang dari benak Yana, ibunda korban.
Tak hanya dari keluarga, doa untuk korban pun terus mengalir dari teman, guru, serta kerabat-kerabatnya.
Masa depan gadis 14 tahun itu harus berakhir di sini dan terkubur.
Karena menjadi korban dari kejahatan seksual dari orang-orang yang mengalami kemiskinan, ya, kemiskinan moral.
Dan kini 7 dari 14 pelaku akan menghadapi vonis di meja hijau dengan tuntutan maksimal 10 tahun penjara.
Sementara pelaku lainnya akan segera disidangkan.
Lantas, apakah hukuman maksimal 10 tahun penjara sudah dirasakan adil?
Bagi kedua orang tua korban, kenangan akan sosok anak perempuan satu-satunya.
Yang dikenal ceria, rajin beribadah, dan berprestasi di sekolah akan selalu membekas.
Dan kepergiannya adalah sebuah tragedi bagi mereka.
Kalau kematian dia aku terima karena Tuhan yang megang nyawa.
Tapi yang sadisnya aku tidak terima karena negara ini punya hukum.
Nah, aku minta hukuman yang seberat-beratnya yang bunuh tuh.
Aku dak terima kalau 10 tahun tuh, dak terima aku.
Aku minta dihukum mati.
Kampung kito berbeda kan.
Kematian korban dengan cara diperkosa massal dan dibunuh pun.
Meninggalkan dampak psikologis bagi saudara kembar.
Dia tidak galak sekolah lagi aja. Dia udah berani kan.
Dia takut kan seperti adik dia juga.
Itulah dia udah sekolah deh. Aku takut, Pak, aja.
Lagi aku katanya seperti adik juga dibikin wong.
Itu mako dia dak sekolah lagi, dia galak lagi sekolah Talang Aji.
Berani lagi kan, trauma maksudnya.
Gadis kecil memang telah tiada.
Tapi semangatnya akan tetap menyala di tengah keluarga.
Mereka hanya meminta keadilan yang setimpal.
Seraya berharap di kemudian hari tak ada lagi anak yang bernasib sama seperti dirinya.
Mahardika Utama, Bengkulu.